Aksi kekerasan geng motor masih saja terjadi, bahkan memakan korban.
Pada 18 Agustus lalu, dua remaja tewas setelah diserang geng motor di Jalan Pramuka Barat,
Utan Kayu, Matraman, Jakarta Timur.
Sejumlah saksi menyatakan saat itu kedua korban sedang berkumpul dengan tiga temannya.
Tiba-tiba mereka diserang sejumlah orang yang menggunakan 20 sepeda motor.
Kasus-kasus tersebut adalah sebagian kecil aksi kekerasan yang dilakukan geng motor.
Polisi sebenarnya sudah bertindak. Razia geng motor sering digelar.
Mereka yang kedapatan melakukan tindakan kriminal ditangkap dan dilakukan proses hukum.
Kondisi ini sungguh memprihatinkan karena sebagian besar anggota geng motor adalah remaja.
Bahkan beberapa masih di bawah umur.
Menurut sosiolog Musni Umar,
Ada sejumlah hal yang menyebabkan
Seseorang bergabung dengan geng motor.
Anggota geng motor rata-rata mengalami kesulitan ekonomi.
Kondisi itu pun berhubungan dengan rendahnya kualitas pendidikan.
Musni menyebut geng motor sering melakukan aksi kekerasan dan kriminal karena faktor pergaulan.
Kemudian setelah mereka kebut-kebutan.
Tidak jarang mereka menjarah, melakukan menjambret, mengambil barang orang.
Pimpinan mereka itu membiarkan mereka melakukan seperti itu.
Atau mungkin juga pimpinan mereka itu cenderung melakukan seperti itu.
Dan akhirnya mereka mengikuti.
Jadi dalam teori kerumunan massa itu sangat banyak dipengaruhi oleh pimpinan mereka.
Mengubah cara pandang geng motor bisa menjadi orang baik.
Menurut Musni adalah cara terjitu untuk menekan tindakan brutal geng motor.
Masyarakat harus berperan.
Dengan geng motor.
Pemimpinnya harus didekati.
Karena ketua geng motor mempunyai andil cukup besar mengubah perilaku anggotanya.
Masyarakat harus percaya.
Mereka bisa diperbaiki.
Sebab geng motor menyimpan potensi yang bisa bermanfaat bagi lingkungan di sekitarnya. Tim Liputan CNN Indonesia.